Senang sekali bermain, Pak. Kalau udah main, lupa waktu. Saya aja repot sekali ngurusinnya.
Jadi dia suka ngarang-ngarang cerita atau apa ya gitu deh.
Jadi nanti kalau Bapak mendengarkan Dev lagi bercerita itu jangan percaya.
Begitulah dia karena senang menghayal.
Ya udah, sekarang gini, Papa nggak mau dengar lagi.
Kalau sampai kamu begini lagi, Papa yang bakal hukum kamu.
Mama kamu capek tahu nggak?
Ngurus kakak kamu, ngurus rumah, ngurus semuanya.
Ya udah, yuk. Ini obatin dulu ya.
Tah, harus bayar nih.
Pokoknya Papa harus cepat bayar, Pa.
Mama malu dong, Pa. Udah diteleponin dari sekolah, ditagih tuh.
Ya harus bayar sekolah, Pa. Apalagi anak kesayangan Papa, kerjanya bikin onar, berantem mulu.
Daripada nyusahin, dikeluarin aja tuh, Pak, dari sekolahan. Mama udah susah ngurusin tuh anak.
Ma, Papa nggak setuju anak-anak berhenti sekolah.

Ada uang kek, nggak ada uang kek, anak-anak mesti sekolah.
Makan aja susah, apalagi bayar sekolah.
Kalau papa nggak pindah kerja, lama-lama mama yakin sekali bakalan jadi gelandang.
Bayar. Sekarang bayar semuanya. Kak Sten, kenapa ya? Gak biasa-biasa banget. Apa Kak Sandy lagi marah?

Oh, enggak kok, dia lagi aneh aja.
Ya biasa, dia kan udah jadi anak kesayangannya mama, ya nggak?
Kakak gak takut dimarahin sama mama? Kan kata mama gak boleh bantuin Dev.
Oh iya, Karon, kenapa ya? Dev selalu aja dihukum.
Kamu benci sama Mama?
Jadi dari tadi pada di kamar aja.
Roni, Mama kan sudah bilang sama kamu, kalau Dev lagi dihukum, jangan coba-coba kamu nolongin dia.
Kasian Dev, Ma.
Jam segini udah tidur, emangnya nggak belajar?
Tadi udah belajar, Mah.
Tapi disuruh berhenti sama Kak Ron.
Katanya Sandy suruh ngobati lukanya Dev.
Akhirnya Sandy tidur deh.
Nih, ini gara-gara kamu nih.
Lihat nih, kakak-kakak kamu jadi pada nggak belajar.
Kamu harus dihukum. Mama udah nggak tahu lagi harus menghukum apa.
Kasian Deva.
Gak nyangka lo kamu tuh udah jadi kayak mama.
Kita harus cari aman, Kak. Biar kita kebobok belur kayak Dev.
Ya tapi sejak kapan kamu jadi pengikutnya Mama?
Hah, dasar pengkhianat!
Nyari siapa?
Dewa penolong kamu.
Nggak ada. Lagi pergi.
Papa kamu lagi cari pekerjaan baru, nggak tahu pulangnya kapan.
Apa kan, Dev?
Tanya, mau diobatin.
Mau mengobatin aku?
Kayaknya gak mungkin deh.
Hukuman apa lagi yang harus aku terima?
Ah, ternyata mama benar.
Dia memang ngobatin aku.
Bilang buka, buka.
Banget jadi anak laki.
Ya Tuhan, ini sakit sekali.
Aku tidak kuat.
Apa yang harus aku perbuat?
Udah, buka, buka.
buka buka buka
Tahu rasa kamu tuh.
Sebenarnya ada apa dengan Liv di rumah, Bu?
Karena sekarang Div tidak fokus pada pelajaran.
Gak ada masalah apa-apa kok, Pak.
Saya di rumah mengurusnya dengan sangat baik.
Apa Dev menceritakan sesuatu yang bukan-bukan ke Bapak?
Di sekolah ini dia termasuk murid yang pendiam.
Dia dulu berprestasi, tapi sekarang nilainya tidak ada yang bagus.
Mungkin dia senang sekali bermain, Pak.
Kalau udah main lupa waktu.
Saya aja repot sekali ngurusinnya.
Oh iya Pak, satu hal lagi.
Jadi dia suka ngarang-ngarang cerita atau apa ya gitu deh.
Jadi nanti kalau Bapak mendengarkan Dev lagi bercerita itu jangan percaya.
Begitulah dia karena senang menghayal.
Maaf, Pak, tapi itu nggak benar, Pak.
Papa ngerti apa sih yang ngurusin Dev anak-anak setiap hari itu kan Mama.
Papa kan kerja.
Saya minta sekarang Ibu lebih konsentrasi pada Div.
Karena dia harus mau belajar dan lebih fokus pada pelajaran di sekolah.
Iya Pak, baik Pak.
Dan saya minta juga bayaran sekolahnya diselesaikan ya.
Urusan itu suami saya yang akan mengaturnya, Pak.
Baik, saya tunggu sampai besok.
Terima kasih banyak, Pak.
Sil, maaf ya, makan nasi punya kamu.

Kita laporin kepala sekolah aja yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Lagi pada ngapain kalian teh di sini?
Bapak mau bersihin kamar mandi. Udah sana, sana, sana.
Eh, budak baong.
Ngapain kamu ada di situ?
Ayo cepat keluar.
Udah, aduin aja kepala sekolah biar keluarin sekalian.
Iya, masa ada maling di sekolah diemin aja.
Kok bingung gitu?
Di dalam ada Dev ya, Pak?
Nggak ada siapa-siapa di dalam.
Ah, Bapak bohong, pasti ada Dev di dalam.
Masuk yuk, masuk yuk.
Nggak boleh masuk.
Di dalam teh ada bangkai tikus.
Ini.
Ada apa ini Pak Sarju? Kenapa?
Anak-anak kok pada larian begitu?
Iya, Pak Sarju.
Nggak ada apa-apa, Bu.
Pak Sarju nggak bohong.
Gak ada apa-apa.
Di toilet ada apa?
Bener, Bu, nggak ada apa-apa. Ketahuan deh.
Astagfirullahaladzim.
asal kuat sudah